Pemerintah Surabaya melalui Dinas Perhubungan Kota Surabaya.
Mulai menguji coba penerapan sistem elektronik parkir meter.
Di sejumlah titik parkir di kota Surabaya.
Pemberlakuan parkir meter ini diharapkan bisa menekan.
Angka kebocoran pendapatan daerah dari retribusi parkir.
Ada sekitar 10 titik di dua ruas jalan yang dijadikan percontohan.
Untuk penerapan parkir meter, yaitu di Jalan Sedap Malam dan Jimerto.
Penerapan parkir meter ini telah dimulai sejak 1 Februari lalu.
Harapannya dalam sebulan, masyarakat Surabaya terbiasa.
Untuk melakukan parkir secara elektronik.
Penerapan parkir meter ini juga menaikkan pendapatan retribusi parkir.
Dengan alat ini kita harapkan seluruh potensi parkir di Surabaya.
Ini bisa terekam, jadi tidak ada lagi tuduhan bahwa.
Jukir itu seperti preman nariknya, jukir itu terus bocor.
Bocor pendapatannya, itu yang kita harapkan.
Dengan parkir meter, semua retribusi parkir akan masuk dalam satu rekening.
Dan tidak disetorkan manual seperti sebelumnya.
Selain itu, pengguna jasa akan terbantu karena dinilai lebih adil.
Dalam pembayaran sesuai waktu parkir.
Aman karena tetap di sini juga ada petugasnya yang juga membantu.
Ketika ada kerepotan-kerepotan.
Tentunya seperti ini kan sudah terikot di.
Parkir meter ini bahwa mobil-mobil atau sepeda motor.
Kendaraan bermotor yang sudah parkir itu sudah terekod nomornya.
Kemudian terkait besaran biayanya juga insya Allah juga akan disesuaikan.
Dengan lamanya parkir itu.
Selain membantu pengguna jasa, bagi juru parkir,
Parkir meter ini lebih memudahkan pekerjaannya. Mereka juga mendapatkan gaji tetap, asuransi, dan hari libur. Ya, kalau masalah enaknya ya.

Pada tahap awal, pemerintah akan menerapkan tarif flat.
Untuk motor 1.000.
Rupiah dan mobil Rp3.000.
Selanjutnya, tarif progresif akan dikenakan sesuai dengan lama parkir.
Ardia Putri, Surabaya.